Jawabannya tapi standar.
Gak ada yang jawab nyari apa? Nyari jodoh gitu.
Rezeki. Itu kalau kamu yang ada di sana. Tapi saya pastikan kamu tidak ada di sana. Tidak ada di sana.
Karena nggak gratis. Oh iya, gratis.
Ya bayar. Oh iya, benar. Cari yang gratis kan? Cari yang gratis.
Itu bayar tadi.
Harus memanfaatkan karena kan Lebaran.
Pasti butuh pengeluaran juga. Oke, kita skip.
Soal pengeluaran dan makan gratis karena
Ada satu tempat atraksi juga.
Yang juga menarik ya.
Yaitu sebuah masjid di Sukabumi, Jawa Barat.
Yang memiliki bentuk sebuah perahu.
Yang sedang berlayar. Bentuk masjid ini.
Terinspirasi Nabi Nuh.
Masjid milik sebuah pesantren.
Ternama di Sukabumi ini menjadi
Ikon karena keunikan dari bentuknya.
Inilah Masjid Perahu yang terletak di kawasan
Pondok Pesantren Yatim Piatu.
Al-Hikmah di Kampung Cikirai,
Kidul, Cisaat, Kabupaten Sukabumi.
Dibangun karena terinspirasi.
Kisah Nabi Nuh yang menyelamatkan.
Makhluk hidup dari kepunahan.
Masjid ini bisa menampung
Orang jamaah.
Awalnya, masjid yang dibangun.
Sejak tahun 1977 ini.
Digunakan para santri.
Yang menimba ilmu di pesantren Al-Hikmah.
Namun 10 tahun terakhir,
Masjid ini bisa digunakan untuk umum.
Bahteranya Nabi Nuh.
yang mungkin secara filosofisnya
Menggambarkan bahwa keselamatan hidup di dunia ini untuk menuju.
Kebahagiaan di dunia maupun terutama di akhirat.
Mungkin harus ada sarana untuk menyeberangi samudera kehidupan itu yang penuh cobaan dan ujian.
Masjid berbentuk perahu ini pun punya ciri khas.
Tempat wudhu menggunakan air kolam yang mengalir di bawah masjid.
Pemilik pesantren berharap masjid ini bisa menjadi bahtera penyelamat layaknya bahtera Nabi Nuh. Ahmad Fikri, Sukabumi.